Kamu merubah anjing menjadi monyet. Hal yang mustahil. Karena isi kepala kamu cuma ingin
Tolong dengan situasi kayak gini, tolong jangan lakukan ini, Tuan.
Aduh Bu, gimana nih Bu? Kok biaya administrasi
Keadaan pasien benar-benar kritis.
Dan terus saja menurun.
Ini benar-benar keadaan darurat.
Ini ya Allah.
Aku.
Gak salah lagi.
Saya yakin saya sama sekali tidak salah menilai.
Wisnu sialan itu benar-benar mau mencelakai Amira.
Cepat atau lambat Wisnu akan mencelakai Amira.
Saya tahu saya.
Tapi bagaimana lagi caranya?
Kok Papa bisa di sini?
Kamu itu nggak ada puas-puasnya ya kalau nggak berantem dengan saya.
Tolong Amira, supaya dia bisa dioperasi.
Saya menyerah sama kamu, Prabu.
Dan apa pun yang kamu
supaya anak saya bisa dioperasi

Apa pun, mungkin inilah kesempatan saya.
Inginkan.
Baik kalau begitu.
Untuk Amira, saya bantu.
Tapi dengan satu syarat.
Begitu Amira sembuh dan sadar.
Amira harus meninggalkan kamu.
Dan tinggal bersama saya.
Kamu ini.
kamu ini mau mempermainkan saya
kamu hanya memberikan harapan sama saya
Sama saya, padahal kamu gak punya niat untuk menolong saya.
Dasar kamu manusia kejam!
Tolong kamu jangan berpikiran buruk.
Tadi kan kamu bilang sendiri.
Kamu akan memberikan apa pun yang saya minta.
Itu permintaan saya.
Saya menginginkan Amira untuk tinggal bersama saya.
Jangan kamu turuti permintaannya.
Permintaan macam apa ini?
Dia mau mengambil Amira.
Dia mau bikin Amira lebih susah.
Menderita dan lebih besar.
Kamu membuang anak sendiri ke dalam neraka.
Kamu nggak boleh menjual anak kamu sendiri.
Ke tangan setan itu.
Urusan kita itu belum selesai.
Dan kamu sudah mau menambahnya lagi?
Amira itu sangat berbahaya kalau tinggal bersama kamu.
Saya mengambil Amira.
Untuk melindungi dia.
Omong kosong macam apa lagi nih, Prabu?
Kamu pikir akan ada orang percaya sama itikad baik kamu yang akan menolong Amira?
Akan ada orang percaya.
Itu sama artinya kamu merubah anjing menjadi monyet.
Hal yang mustahil.
Karena isi kepala kamu cuma ingin menghancurkan Iksan dengan semua.
Kamu sekali kamu bicara.
Bajingan kau.
Kamu masih bicara macam-macam sama saya.
Tuan, tuan, tuan, tolong dengan situasi kayak begini.
Tolong jangan lupain ini, Tuan.
Lepasin, Pa.
Bisa nggak sih Papa nggak pakai kekerasan?
Masih berani kamu bicara sembarangan sama saya?
Bu Tari. Suster.
dokter sudah menunggu bu
apu sudah menyelesaikan biaya operasinya
Dokter sudah bertemu, Bu. Apa Ibu sudah
Menyelesaikan biaya operasinya. Karena kata dokter, anak ibu harus operasi sekarang juga. Kalau tidak, anak ibu tidak akan.
Nggak bisa diselamatkan.
Suster, tolong bilang sama dokter.
Tolong selamatin Amira sekarang.
Saya akan segera lunasin semua biaya operasinya.
Yang penting Amira selamat, suster.
Aduh ya Allah.
Sus, saya ikut ke kasir sama suster.
Saya akan bayar semuanya.
Uang kamu itu nggak cukup.
Emangnya kamu pikir itu biaya operasinya berapa?
Semua keputusan itu ada di tangan kamu.
Jangan berpikir terlalu lama.
Kamu nggak mau kan Amira mati?
Mungkin kamu berpikir.
Kalau saya menolong Amira dan meminta dia untuk tinggal bersama saya,
Kamu itu sudah menjual dia ke saya.